Jawab, kehadiran, perhatian, perlindungan, cinta kasih, nafkah. Sejak Rena lahir, emang kamu kasih?
Dari awal nggak ada. Jadi pantas, Mas. Dan dari awal pun kamu juga membiarkan Elsa kan untuk menaruh Rena di panti asuhan.
Aku tahu aku salah.
Aku ingin memperbaiki semuanya.
Bahkan aku kehilangan penglihatan aku.
Itu juga salah satu bukti kalau aku benar-benar mencintai Rena.
Kalau aku juga mendapat bagian dalam kehidupannya Rena.
Jadi tolong, Din.
Tolong jangan pisahin aku dengan Rena.
Itu sangat menyakitkan.
Lebih menyakitkan mana, Mas?
Di saat aku minta kamu datang untuk mengambil Rena di penjara.
Tapi kamu sendiri bilang kalau Rena itu bukan anak kamu.
Luka ini juga nggak bisa langsung sembuh, Mas.
Dengan permintaan maaf kamu.
Terus aku harus bagaimana?
Ya udah jalanin aja.
Lagi pula aku sama kamu juga sama-sama punya kehidupan kan?
Walaupun nanti pada akhirnya.
Rena pasti akan tahu semuanya.
Aku akan cerita semuanya ke Rena.
Apa iya dia pasti akan terima kamu, Mas?
Dengan semua yang dia udah tahu kelakuan papanya seperti apa.
Rena itu anaknya baik. Hatinya begitu tulus.
Rena pasti bisa menerima aku.
Asal kamu jangan mengajarkan Rena untuk menghindari aku.
Kalau ngomong jangan sembarangan ya.
Gak usah ngajarin aku gimana cara aku didik anak aku, Mas.
Kamu gak punya hak.
Kamu hanya memikirkan diri kamu sendiri.
Dan ego kamu untuk diakui sebagai papa.
Apa kamu tahu ketakutanku, Mas?
Kalau suatu hari nanti.
Harus menceritakan semuanya ke Rena.
Bahwa aku ini ternyata ibu kandungnya.
Bahwa dia dibuang ke panti asuhan oleh tantenya sendiri.
Dan papanya sendiri.
Apa terfikir oleh kamu, Mas?
Penderitaan mental seperti apa yang harus dialami Reina.
Saat mengetahui dirinya tidak diinginkan.
Dan tidak diakui oleh papanya sendiri saat bayi.
Bahkan sampai saat ini aku masih takut.
Takut Rena gak siap untuk itu semua.
Aku takut Rena gak akan pernah siap untuk itu, Mas.
Udah ketemu.
Berarti saya telepon.
Masih di sekarang.
Boleh tolong jemput saya sama Pak Nino di lobi ya?
Iya, ini saya turun sekarang.
Pak, mari Pak.
Kelas kita hari ini cukup sampai di sini.
Jangan lupa ngerjain tugas kalian.
Dan dikumpul secara online.
Ganggu kamu nggak? Kamu lagi sibuk nggak?
Ini baru aja selesai kelas.
Tadi Om ke rumah kamu di Bandung.
Dan Om menemukan borgol di tempat sampah.
Kemungkinan itu borgolnya Elsa.
Dan Om udah lapor ke kantor polisi.
Rafael, Om boleh minta tolong sama kamu?
Kamu tolong ke Bandung.
Kamu ke kantor polisi untuk.
Karena sepertinya Elsa sempat bersama Ricky di rumah kamu.
Oke, Om tunggu kamu di kantor polisi Tridharma Bandung ya.
Yaudah, saya ke sana sekarang ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sayang, kok ada di sini?
Habisnya mama nggak balik-balik.
Jadi aku nyusulin mama.
Terima kasih sayangnya.
Makanannya udah dateng loh.
Ah.
memang luar cerai
aku sudah kangen
aku sudah kangen
Sekarang hidup gue jadi susah.
Dicari sama polisi.
Itu semua karena Aldebaran.
Kalau hidup gua berantakan karena Aldebaran.
Hidup Aldebaran juga harus berantakan.
Kan.
Dan gue juga belum dapat informasi di mana dia.
Soal Adi juga buntu lagi.
Jangan merasa menang dulu, Aldebaran.
Semua belum berakhir.
Ini pasti dari Iqbal.